Lagi jemput, lagi ngambil beras. Mau ke rumah Bu Yanti, Bu? Ya. Ibu, kalau yang Ya.
Lagi ke balai desa tadi, Pak. Lagi jemput, lagi ngambil beras. Mau ke rumah.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.